Kita ke informasi pertama, Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto diserang orang tak dikenal.
Berdasarkan rilis kronologi kejadian dari polisi, peristiwa ini terjadi pada Kamis siang di alun-alun Menes, Desa Purwaraja, Kecamatan Menes, Pandeglang, Banten.
Penyerangan dilakukan saat Wiranto turun dari mobil, kemudian seseorang yang mengenakan kaos hitam menyerang dan menusuk bagian perut Wiranto dengan senjata tajam berupa gunting secara membabi buta.
Kepala Polsek Menes, Kompol Daryanto, menderita luka tusuk di bagian punggung, sedangkan satu orang terluka di bagian dada sebelah kiri atas.
Polisi langsung meringkus pelaku dan seorang wanita yang diduga istrinya.
Masalah keamanan, masalah politik. Ada nama, Pak, yang diusulkan sama Pak SBY? Apanya? Ada nama yang diusulkan Pak Presiden? Nama apa? Tidak, tidak sampai ke sana, belum sampai ke sana. Belum sampai ke sana, belum sampai ke sana. Udah ya. Penyerangan Pak Wiranto, Pak. Saya akan ke